Ini buat Mama Centini.
Wah, akeh nemen to, Le.
Tapi sejak kapan kowe panggil aku mama lo yo?
Sekarang kan zaman modern, Ma.
Gak gaul manggil mbok atau emak.
Sekarang lagi ngetren manggil mama dong.
Ya wis lah, sing penting Sule seneng ya.
Mama bersyukur alhamdulillah ini oleh-olehnya banyak banget.
Mama bisa bagi-bagi ke tetangga-tetangga se-RT.
Eh, jangan, Ma.
Aduh, Sule kangen banget sama Mama.
Mbok juga kangen sama Sule.
Oh iya, Sule punya oleh-oleh buat Mama.
Loh, kok manggilnya mama?
Ya, kamu dengar sendiri kan?
Memang Sule itu anaknya Centini.
Jadi paket hemat dong.
Ya, beli satu dapat dua.
Asisten rumah tangga Susilo yang baru.
Bentuknya aja beda banget.
Jangan-jangan dia ini.
Sok ngaku-ngaku aja.
Kalau dia jadi kakaknya Centini.
Giginya aja udah beda.
Kalau sendiri itu kan bau wangi.
Kalau dia itu baunya.
pak rt dori bisa aja
Gua apa?
Ih, nggak tahu nih punya siapa.
Saya nggak tahu.
Bukunya punya Pak ye?
Saya mana pernah bawa gituan.
Kenapa tiba-tiba ada di sini?
Kalau sampai ketahuan.
Tahu ah punya siapa nih?
Nah, semua oleh-oleh ini.
Buat Mama Centini.
Wah, akeh nemen to, Le.
Tapi sejak kapan kowe panggil aku mama lo yo?
Ya, sekarang kan zaman modern, Mas.
ya allah seolah olah yang penting
Sule seneng ya.
Mama bersyukur alhamdulillah.
Ini oleh-olehnya banyak banget.
Mama bisa bagi-bagi ke tetangga-tetangga.
Eh, jangan, Ma.
Ini semua khusus buat Mama Centini.
Kalau tetangga mah.
Biar beli sendiri aja.
Sono ke Jogja.
Sayang, tapi ojo pelit-pelit to, Le.
Nanti kalau kita dibales pelit lagi.
Aku kasih buat mama.
Sule nggak mau dong.
Sayangnya ke Mama Centini.
Bagi-bagi ke orang.
Kalau dibagi-bagi, gua aja yang bagiin ya.
Kok Mpok Eli sejak kapan sih?
Bisa panggil gue gue, lo lo.
Kita sama-sama orang Jawa.
Gue ini kan udah lama di Jakarta.
Ikut bule kita di Jakarta.
ya wiss lah
Jangan pelit dong.
Jangan pelit. Jangan, enak.
Aja.
aku aja yang bagiin
Ini semua buat Mama Centini enggak?
Sule memang anak pinter banget.
Mama pokoknya bangga sama kamu, Le.
Nyenengno arek iki, seneng aku.
Sule juga bangga punya mama kayak Mama Centini.
Sekarang Mama tak masak dulu ya.
Sule mau ikut mama masak?
Atau di sini aja?
Ya, Sule kan masih kangen sama Mama Centini.
Mama juga kangen.
Tapi mama harus beresin kerja.
Kamu temenin Mama.
Ya, kita kangen-kangenan sambil masak.
Kerjaan mama beres.
Tapi jangan sampai ngeribetin wong.
Ya, jangan sampai.
Ayo melok Mama.
Gue juga mau istirahat.
Capek abis perjalanan jauh.
Mumpung yang punya rumah nggak ada.
Tapi aku minta tolong nggih.
Ini nanti diberesin.
Soalnya Ibu Susilo itu nggak suka kalau rumahnya berantakan.
Ya, bagus ya.
Siapa tahu Mami punya ide lebih bagus.
Habis. Masa Bobby kebagian gak enaknya terus?
Bob, papi kan udah tua, Bob.
Papi udah gak sanggup ngadepin kutu kopret ini.
Kasian papi dong.
Nggak lucu ah.
Siapa yang lucu?
Tua dapat tua, muda dapat muda.
Saya dapat apaan nih kan?
Oh, kamu harus dapat bagian.
Eh.
Kamu dapat yang giginya kinclong.
Udah deh, kalau kayak gini Bobby cabut aja deh.
Papi belum selesai bicara.
Entar dulu dong, Gan.
Ini urusan penting begini siapa yang ngurus nih sekarang?
Kamu aja yang urus.
Ya, kok begitu sih kan?
Yang jadi juragan siapa?
Masa gue dapet gigi marmut?
Bobby mau keluar aja, Pi.
Eh, kalau lagi kalut jangan di jalan.
Tidak ada apa-apa.
Emang Papi peduli sama Bobby masih?
Peduli dong.
Kamu kan anak kesayangan papi, gimana sih?
Tapi papi gak pernah peduli sama perasaan Bobby.
Bobby kan pengen deket sama Centini, Pi.
Papi jangan ngelarang-larang dong.
Emang papi udah gak cinta sama Mami?
Papi cinta banget sama mami kamu.
Tapi ini kan masalah lain loh.
Ini mungkin puber kedua ya.
Jadi Bobby harus kalah demi puber kedua papi.
Centini itu kan pembantu, mana udah punya anak.
Statusnya masih kawin atau belum.
Ada suami atau enggak.
Tapi papi pikir kamu bisa dapat yang lebih dari Centini.
Tapi Pi, kan masalah perasaan.
Gak ada tuh, Pi, status perbedaan kayak gitu, Pi.
Kalau namanya punya perasaan sayang ya sayang aja.
Jangan papi jadi saingan Bobby dong.
Emang ntar mau Bobby aduin sama Mami?
Dikit-dikit lapor sih.
Baru denger mami aja udah ngeri.
Ah. Udah deh, Pi. Gue jalan dulu.
Nggak usah ngebut.
Kuliah dulu dong.
Jalan ya, Pi.
tolong ya ya
Centini udah paket hemat.
Beli satu dapat dua.
Pusing lah itu si tuyul pasti nempel terus.
Aduh, ampun, ampun, ampun.
Jangan-jangan tadi itu Susilo ngerjain kita.
Sekarang apa urusan?
Dia sengaja tuh pakai pembantu model begitu.
Supaya kita nggak datang lagi ke rumah dia buat ngobrolin si Centini.
Masuk silo itu.
Memang Susilo itu.